Semua menjadi pejuang kemerdekaan. Nah.
Dia berjuang melawan Jepang itu.
Negara yang adil dan makmur.
Makna perjuangan pun berganti.
Bukan lagi tombak sebagai alat perang.
Bukan lagi bangsa asing sebagai lawan.
Berjuang menjadi sumber daya manusia yang unggul.
Merupakan salah satu kunci sinergi Indonesia.
Menjadi negara yang tangguh di mata dunia.
Sekarang ini mungkin lebih banyak ke ekonomi.
Dengan senjata itu ya untuk merdeka.
Saya rasa hampir hampir sama ya.
Yang setelah itu kita melawan kemiskinan.
Itu yang menjadi tolok ukur dari perjuangan itu.
Tak lepas dari peran para pejuang.
Karena itu, Bank Indonesia.
Kedaulatan perekonomian Indonesia yang lebih maju.
Mengusung tema unggul sebagai strategi utama.
Dalam mengakselerasi pembangunan yang kokoh.
mengusung tema unggul sebagai strategi utama
Untuk menunjukkan nilai penghargaan yang tinggi.
Bank Indonesia juga melakukan kegiatan tabur bunga.
Dan mengunjungi beberapa keluarga pahlawan.
Oleh pemerintah dihargai jasa-jasanya.
Datanglah dari Bank Indonesia.
Minta gambar ayah saya.
Bisa ditaruh di mata uang.
Mata uang 1.000 yang koin.
Di koin itu mempunyai arti yang besar bagi kita.
Kalau 500 itu kan dipegang semua orang.
Hampir semua orang memegang 500 rupiah itu.
Semua orang menjadi tahu siapa dia itu.
Kita merasa bangga lah bahwa itu bisa terjadi ya.
Saya merasa dapat kehormatan ini.
Karena baru pertama ini dalam sejarah hidup saya.
Dikunjungi Bank Indonesia ya.
Melainkan untuk membela cita-cita.
Ya, mungkin pesan saya cuma buat rekan-rekan milenial ini.
Supaya mereka ini bisa mengenal pahlawan-pahlawannya.
Supaya mereka bisa tahu bagaimana perjuangan orang-orang ini.
Apa sebenarnya arti kehidupan mereka itu.
Bagi mereka semua sekarang ini.
Perjuangan belum berakhir sampai di sini.
Mari hargai jasa peninggalan para pahlawan Indonesia.
Dan lanjutkan perjuangan mereka.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.